Bagaimana kesiapan pertandingan Timnas versus Uzbekistan di semifinal Piala Asia U23?
Kita akan sapa warga negara Indonesia Natal Hutabarat di kawasan Stadion Abdullah bin Khalifa langsung dari Doha.
Selamat malam waktu Indonesia, Natal.
Ya, Mbak, selamat malam. Masih sore di Doha, di Qatar.
Natal, di belakang Anda itu ramai warga Indonesia. Ini warga yang ada di sana atau ini keluarga dari para pemain?
Bukan, Mbak, kita warga Indonesia yang ada di Qatar ya. Kita semua yang bekerja di sini dan menjadi pendukung fanatik timnas Indonesia.
Nah, malam ini waktu Indonesia, jadi petang ya waktu Doha nanti akan bermain ya Natal ya.
Nonton masuk ke stadion atau nonton bersama nobar?
Iya benar Mbak, kita akan masuk ke stadium. Ini lagi antri menunggu gate-nya dibuka.
Baik, ada berapa banyak orang yang ada di sana, Natal? Bisa divisualisasikan ke kami yang ada di Indonesia?
Ini masih menunggu pintu utama.
Mungkin sudah sekitar 2.000-an orang menunggu di pintu utama sebelum masuk stadion.
Baik, ini sambungan dari Natal Hutabarat agak terputus. Natal, masih mendengar suara saya dengan jelas ya?
Baik, Natal, apa saja harapannya nanti malam? Jadi selain menang tentu ada skor yang diprediksi, kira-kira prediksinya berapa nih, Natal?
Ya, harapan kita, kita akan menang 2-1 melawan Uzbekistan. Dan kita akan lolos langsung ke Olimpiade di Paris.
Amin, itu harapan kita semua. Wah, Natal seru sekali yang ada di sana ya, Natal ya.
Natal katanya punya yel-yel khusus untuk para pemain timnas malam ini. Seperti apa yel-yelnya?
Ya, kita akan nyanyi Garuda di Dadaku ya, Mbak ya.
Baik, Natal Hutabarat dan para warga Indonesia yang ada di Qatar, terima kasih banyak semangatnya untuk para timnas kita malam hari ini. Terima kasih, Natal Hutabarat.